Sudah kamu pegang uangnya?
Baru mau ditransfer besok.
Kalau uangnya belum kamu pegang.
Itu artinya kamu belum berhasil.
Jang, saya pergi dulu.
Gak usah banyak nanya.
Nanti jadi lama.
Saya udah disuruh capcus sama emak.
Cuma kamu yang punya jambul merah.
Si Undang juga.
Kamu sudah makan?
Kamu sudah makan?
Yang penting si Diego sudah.
Sudah kamu pegang uangnya?
Baru mau ditransfer besok.
Kalau uangnya belum kamu pegang.
Itu artinya kamu belum berhasil.
Kamu lagi di mana?
Di dekat rumah.
Lagi santai aja sama temen temen.
Sama siapa aja?
Kamu gak ada yang kenal.
Aku kan dulu anak Bojong Soang juga.
Mereka bukan orang orang sini asli.
Temen-temen kamu gak bisa ditinggalin ya?
Temenin aku makan yuk.
Kamu mau nunggu sekitar 1 jam?
Lagi di dekat rumah.
Lagi jalan-jalan menikmati keindahan alam.
Jam segini jalan-jalan memangnya nggak panas?
Sebetulnya panas, tapi banyak angin.
Sama siapa? Sendiri?
Ada teman aku tiga.
Kamu nggak kenal.
Siang ini aku ada urusan dulu.
Sekitar jam 2 atau jam 3.
Yaudah, nanti telepon aja.
Kamu aja yang nelpon.
Gantian atuh kamu yang nelfon.
Masa perempuan terus yang telepon?
Ini bukan soal perempuan atau lelaki.
Tapi soal siapa yang punya pulsa.
Nanti aku telepon lagi.
Saya tadi ditinggal di pasar.
Waktu saya mau pergi, kamu lagi tidur.
Mau saya bangunin, takut mengganggu.
Lagi tidur dibangunin.
Itu suka bikin kesel.
Tapi lagi tidur ditinggalin.
Itu lebih kesel lagi.
Kamu belum lapar?
Sebetulnya udah sih.
Kalau udah lapar, kenapa masih nanti?
Kenapa nggak sama saya aja pergi makannya?
Memangnya kamu belum?
Biasanya langsung pergi aja.
Kamu masih marah soal kemarin?
Tapi itu bukan berarti sekarang aku batalin janji sama temen aku.
Ya udah kalau gitu.
Mau makan siang dulu ya?
Pasti istri Kang Gobang masakannya.
Kang Gobang rumahnya jauh.
Tapi selalu pulang dulu.
Kalau waktunya makan siang.
Makan, Teh. Iya. Pakai apa? Itu aja. Tahu.
Nggak jadi makan sama temen?
Halo. Kamu di mana? Aku di parkiran. Kamu udah sampai atau masih di kantor? Aku di warung. Warung apa? Warung.
Sama siapa? Sendiri. Kamu tadi bukannya ngajak aku? Iya, kamu bilangnya 1 jam. Tapi sampai 2 jam kamu nggak ada kabar.
Aku udah keburu lapar. Macet. Aku teleponin gak diangkat. Aku lagi di jalan, berisik, nggak denger.
Ya udah. Makan bareng akunya nggak jadi? Enggak, maaf ya.
Halo? Urusan kamu udah selesai? Udah. Aku berangkat sekarang ya. Iya. Oke. Oke.